Ini memang salahku.
Tinggalkan aku sendiri di sini.
Kalian semua cepatlah kembali.
Sebelum pintu kayangan tertutup.
Bukan maksud Dinda begitu. Dinda Nawangsari, aku tidak marah padamu. Nyi Roro Kidul, Sang Ratu Pantai Selatan, adalah kisah legenda mistis Pulau Jawa.
Roro Kidul adalah mitos yang melegenda di Pulau Jawa.
Di Jawa Tengah dan di Jawa Timur.
Dia dikenal sebagai Dewi Nawangwulan.
Di Jawa Barat.
Dikenal sebagai Dewi Roro Amis.
Ia adalah sang bidadari.
Yang tidak bisa kembali ke kahyangan.
Dicuri oleh Jaka Tarub.

harum apa ini
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku

Dinda Nawang.
Ayo. Ayo. Ini Nawang Wulan.

Aneh. Pelangi itu sangat besar. Warnanya begitu.
Jelas. Tidak seperti pelangi pada

Harum apa ini? Sungguh wangi sekali. Siapa
Mereka? Tentu bukan gadis.
Sini. Aku belum pernah melihat.
Perempuan secantik mereka. Apa jangan-jangan?
Mereka bidadari. Aku harus
Bisa mendapatkan salah satu dari mereka.
Siapa pun pemilik selendang ini.
Dia harus menjadi milikku.
Dinda, waktu bermain sudah habis. Ayo kita pulang. Baik, Yunda. Baik, Yunda. Ayo, Dinda.
Aku
Kenapa tidak ada?
Tadi aku menaruhnya di sini, kenapa sekarang tidak ada?
Cepat kalian cari selendangku. Cepat!
Di sini tidak ada Yunda Nawangsari.
Sini tidak ada.
disini tidak ada
Sebelah sana.
Apa kamu menemukannya?
Sudah kita cari lagi.
Jika selendangku tidak ketemu, bagaimana caranya aku kembali ke kayangan?
Maaf Yunda, ini salah Yunda juga.
Kita terlalu sering ke sini. Padahal baru 3 hari yang lalu kita mandi di Sendang Beji ini.
Bukankah Bunda Dewi, ibu para bidadari sudah pernah mengatakan bahwa kita tidak boleh terlalu sering ke dunia manusia jika memang tidak ada tugas dari kayangan?
Ini memang salahku.
Karena itu, tinggalkan aku sendiri di sini.

Tertutup. Maaf, Yunda.

Ini semua memang.
Biarlah aku menanggungnya sendiri.
Tapi Yunda, cepatlah.
Sebelum kalian semua terlambat.
Tapi Yunda, cepat!
Kami harus pergi sekarang juga.
Cepatlah, Nawangsari.
Semoga Dewata melindungi Yunda.
Selamat tinggal Yunda Nawangwulan.

Aku
ini sudah terlambat
lubang langit sudah tertutup
kenapa harus aku alami nasib seperti ini

atau apa bukannya